Karena kadang-kadang ketika orang mau berbuat kejahatan itu motifnya tersembunyi.
Seperti misalnya satu ini nih, ini oknum guru yang mencabuli puluhan siswinya di Jombang, Jawa Timur.
Akhirnya bisa ditangkap petugas tempat.
Nah, pelaku melakukan aksinya dengan modus rukyah yang bisa mengusir jin dari dalam tubuh korbannya.
Coba tidak terbayangkan oleh kita semua ya, aksi pelaku ini sudah berlangsung cukup lama.
Hingga memakan korban sebanyak 26 siswi yang menjadi anak didiknya.
Dengan pengawalan ketat petugas kepolisian Resort Jombang, Muhammad Eko Agriawan
Pelaku pencabulan terhadap puluhan siswi SMP Negeri 6 Jombang akhirnya diamankan.
Penangkapan terhadap Eko, warga desa Jabon, Kecamatan Kota Jombang tersebut.
Dilakukan petugas setelah 25 korban melaporkan kejadian pencabulan tersebut dan telah diperiksa.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku mengaku melakukan aksi pencabulan tersebut dengan menggunakan modus rukyah.
Pelaku yang merupakan guru bahasa Indonesia tersebut.
Mengaku bisa mengeluarkan aura negatif atau jin yang ada di dalam tubuh korban.
Ada beberapa lokasi kejadian yang dijadikan tempat melancarkan aksi pencabulan.
Di antaranya tenda saat kegiatan pramuka, gedung musola, hingga dalam kelas.
Aksi pencabulan telah dilakukan oleh pelaku sejak satu tahun lebih.
Selain menjalankan profesi sebagai guru, dia punya keahlian untuk melakukan ru'yah.
Kemudian dengan seringkalinya dia menyampaikan.
Bahwa ada setan, ada ini yang ada di tubuh masing-masing siswi ini.
Dia menawarkan untuk dilakukan ruqyah, yaitu untuk mengusir setan-setan tersebut. Nah,
Di situlah dengan tipu dayanya itu akhirnya dia bisa melaksanakan kegiatan-kegiatan yang.
Berbau cabul.
Atas perbuatannya, pelaku diancam dengan pasal berlapis.
Yakni pelecehan seksual terhadap anak dan persetubuhan terhadap anak di bawah umur.
Dengan ancaman maksimal 15.
Tahun penjara.
Jombang, Jawa Timur.